Kalian tahu nggak artinya apa?
Sambil kalian berpikir tentang jawabannya, sekarang juga aku mau tanya ke beberapa orang.
Aku boleh nanya sebentar? Lagi quality time kah bareng sama keluarga?
Iya. Mau ngopi aja sih sama teman-teman.
Tiap hari libur sih kita selalu usahain jalan-jalan sama anak.
Emang selalu gitu ya. Ini berarti salah satu bentuk cinta ke anak ya, Bu ya.
Nah, tapi aku mau tanya nih Bu, apa itu cinta rupiah?
Kalau cinta rupiah tuh berarti saya rawat.
Ngoleksi rupiah sebanyak-banyaknya kali ya.
Aku mau nanya sesuatu. Bangga rupiah, tahu nggak artinya apa?
Ya elah, Mbak, susah banget sih pertanyaannya.
Misalnya pas berlibur pakai uang rupiah.
Hampir benar, tapi kurang tepat. Berarti kurang bangga nih sama rupiah.
Udahlah, nggak usah diraguin lagi, Mas pasti paham.
Paham rupiah, mungkin rupiah itu sebagai mata uang kita gitu kali ya, Mbak?
Benar, tapi kurang tepat.
Mengenali, merawat, dan juga menjaga.
Simbol kedaulatan. Alat pembayaran yang sah.
Dan yang ketiga, pemersatu bangsa. Ada
Berbelanja, berhemat akan rupiah.
Nah, tadi udah denger kan jawaban-jawaban dari mereka.
Semoga ya bisa membuat pandangan kita semakin luas.
Ingat, semuanya menggunakan rupiah.